Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan memberi lampu hijau kepada pihak swasta.
Yang ingin membangun pembangkit dan jaringan listrik serta menjualnya.
Secara langsung kepada masyarakat di daerah terpencil yang tak terjangkau PLN.
Jonan telah menandatangani peraturan Menteri ESDM tentang pemberian izin kepada pihak swasta.
Untuk ikut membantu menyalurkan listrik ke 2.500 desa yang belum menikmati fasilitas listrik di seluruh Indonesia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Ketenagalistrikan Kementerian ESDM, Jarman menyatakan.
Meski diberi kemudahan, pihak swasta tak bisa seenaknya menentukan tarif listrik yang disalurkan.
Pemerintah menetapkan tiga skema, di antaranya pemberian subsidi kepada masyarakat yang disalurkan melalui badan usaha.
Jika subsidi dirasa sulit, bisa diterapkan skema kedua, yakni menerapkan tarif nasional.
Mengacu pada tarif PLN dan skema ketiga yang disusun atas kesepakatan EPP serta masyarakat.